Kamu mau bertemu dengan Rizky?
Rizky nggak bakalan mau ketemu dengan kamu, Mas.
Di Cafe Bintang.
Pokoknya saya nggak bakal ngizinin Rizky bertemu dengan kamu.
Rizky, mama kamu kayaknya habis telepon serius deh.
Kamu dengarkan tadi, dia nunggu di Cafe Bintang.
Ya nggak bisa gitu juga.
Aku sendirian di sini.
Bagaimana Pak Prabu?
Kalau Pak Prabu sudah setuju, kita langsung saja menandatangani surat perjanjian kerjasama yang baru.
Untuk proyek kita selanjutnya, nanti saja.
Tapi Pak Prabu.
Bu Leni, saya sedang banyak pikiran.
Kalau Bu Leni mau tahu, pikiran itu sebagian besar karena mantan suami ibu itu.
Saya berjanji.
Saya akan berusaha lebih keras lagi, Pak Prabu.
Agar mantan suami saya itu jangan sampai mengganggu ketenangan Pak Prabu dan keluarga Pak Prabu.
Sudah seharusnya, Bu Leni.
Saya harap kali ini omongan Bu Leni benar-benar ditepati.
Jangan meleset lagi, apalagi orang itu sudah berani menyentuh saya.
Kerjasama proyek kita selanjutnya itu.
Nanti saja dibicarakan.
Kalau hati saya sudah tenang dan bebas dari orang yang mirip dengan musuh besar saya itu.
Seharusnya Bu Leni bersyukur saya cuma menunda, bukan membatalkan.
Saya permisi dulu.
Sial, berantakan semuanya.
Ini semua gara-gara Amira dan keluarganya.
Mereka membuat aku kehilangan keuntungan besar.
Besar.
Aku akan bikin perhitungan dengan mereka.
Baru aja kebakar sedikit sudah panik.
Saya bayar semuanya.
Oh ya, hebat. Hebat kamu bisa mengganti kerugian.
Baik, sekarang kamu berani bayar, bayar 10 juta rupiah. 10.
Gimana caranya ngumpulin uang sebanyak itu dalam waktu dekat?
Kalau aku nggak nempatin ganti rugi, Bu Leni pasti akan terus bikin masalah dan buat aku susah.
belum grind ayaknya ini dzara

tuh aku ada pasanganthu
jangan losing karena bayarnya dia lebih menderita
Oh.
Mau bantuin gembel ini lagi?
Kenapa sih Pak masih aja bantuin dia?
Anakku Mesya yang satu ini mulutnya sangat jahat.
Kalau bikin dia terus-terusan curiga.
Papa sengaja nyingkirin ember ini yang sudah ngalangin jalan.
Naruh ember kok sembarangan, dasar nggak tahu aturan.
Zaira, ini bukan tontonan.
Biarkan dia kerja.
Iya.
Amira, si pembuat onar. Gara-gara dia dan ibunya, bisnisku berantakan.
Aku akan bikin dia mengerti kalau dia itu gak ada apa-apanya.
Bagaimana, Amira? Apa kamu sudah pikirkan masalah ganti rugi itu?
Kapan? Kapan kamu mau bayar hutang kamu?
Memang gak punya uang sebanyak itu.
Tapi saya akan kerja terus.
Buat nagih utang itu.
Maksud kamu bekerja di sini?
Kerjaan ini.
Kamu nggak salah, Amira.
Itu sama aja artinya kamu gak bayar hutang kamu dengan saya.
Kamu bekerja di sini dan diberi gaji oleh saya, kan?
Dan kemudian kamu membayar hutang kamu dengan gaji yang saya berikan.
Itu namanya sama aja saya membantu kamu.
Kamu harus cari di tempat lain.
Kalau tidak, kamu saya pecat.
Harus cari di tempat lain.
Kalau tidak, kamu saya pecat.
Mama.

nanti kalau kait
Dasar.
a ngore yang aneh kalau siap
Dia udah nggak perlu.
Dan ini adalah wewenang Mama untuk memecat maupun mengangkat pegawai yang kerja di sini.
Kebijakan? Kebijakan apa, Ma?
Mama nggak bisa dong, Mas, sembarangan mecat-mecat orang.
Apalagi nggak ada salah.
Itu nggak adil dong, Ma.
Itu artinya mama melanggar hak orang lain.
Aduh, semua orang jadi ngeliatin aku.
Kalau aku ngotot pecat Amira tanpa alasan yang kuat,
Aku bisa-bisa dibilang gak adil sebagai pemimpin.
Ini gak baik buat reputasiku.
Saya nggak jadi pecat kamu.
Tapi kamu saya pindah tugaskan.
Amira, kamu ikut saya sekarang.
Mau apa lagi sih Rizky?
Kamu lebih baik urus urusan kamu sendiri.
aku harus tahu
Dan aku harus pastiin.
Kamu mau bertemu dengan Rizky?
Rizky nggak bakalan mau ketemu dengan kamu, Mas.
di cafe bintang
Pokoknya saya nggak bakal ngizinin Rizky bertemu dengan kamu.
Rizky, mama kamu kayaknya habis telepon serius deh.
Kamu dengarkan tadi?
Dia nunggu di Cafe Bintang.